Road Race Kejurprov kembali digelar di Kota Bangga, Probolinggo, Jawa Timur pada Minggu siang.
Uniknya selain kelas bergengsi, ada juga kategori yang diikuti puluhan pebalap cilik.
Dengan tunggangan motor mininya bermesin hanya 50 cc.
Road Race kejuaraan Provinsi Jawa Timur putaran kelima yang berlangsung Minggu siang.
Memperebutkan beberapa kelas bergengsi, salah satunya pembalap usia dini.
Selain masih usia belia, motor yang ditungganginya juga berukuran kecil.
Dengan kapasitas mesin hanya 50 cc.
Mesin motor ini biasa digunakan untuk mesin pemotong rumput.
Bak pembalap profesional, anak-anak ini begitu percaya diri saat memacu kendaraannya.
Dengan suara knalpot yang bising, mereka bersaing untuk memperebutkan posisi terdepan.
Ivana Ananadira merupakan pembalap perempuan cilik asal Lumajang.
Pembalap yang masih berusia 10 tahun ini sangat mengagumi pembalap MotoGP Valentino Rossi.
Di usianya yang masih belia dan duduk di bangku kelas 4 sekolah dasar,
Diikuti total 323 pembalap, Kejurprov Road Race putaran kelima
Terbagi dalam 18 kelas bergengsi.
Mulai dari kelas bebek 4 tak 150 cc tune up injeksi Sidet MP1.
Bebek 2 tak standar 125 dan 116 cc open.
Bebek 2 tak standar 116 cc pemula terbuka usia 20.
Bebek 2 tak standar 125 cc hingga kelas mini GP. Irsya Priyongko, Probolinggo.